Kita ke informasi lain, debat kedua pemilihan Gubernur Jawa Barat telah selesai digelar.
Keempat pasangan telah memaparkan gagasan terkait tema yang diangkat, salah satunya penanganan lingkungan.
Lantas seperti apa tanggapan masyarakat pasca debat yang telah digelar Senin malam kemarin?
Keempat pasangan kandidat gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat saling beradu gagasan pada debat kedua yang diselenggarakan di Depok, Jawa Barat. Berkelanjutan, saya kira dan terbarukan atau energi baru dan terbarukan.
Dengan tema menjawab tantangan pembangunan berkelanjutan untuk kesejahteraan rakyat Jawa Barat.
Debat kedua ini memiliki 8 subtema, salah satunya lingkungan.
Namun berbagai program yang dipaparkan oleh keempat pasangan calon kepala daerah dianggap belum menjawab permasalahan lingkungan di Jawa Barat.
Ya, sebenarnya kalau dari sisi visi, visi 5 tahun ke depan tidak ada satupun yang spesifik.
Memiliki visi lingkungan ya, membangun lingkungan Jawa Barat yang lebih baik dalam 5 tahun ke depan.
Dari sisi misi memang tidak ada juga yang spesifik.
Semuanya membangun sama gitu ke arah infrastruktur yang ramah lingkungan.
Jadi ke arah infrastruktur begitu.
Dan keempat-empat pasangan kandidat yang bertarung gitu kan.
Juga diungkapkan oleh Forum Komunikasi Kader Konservasi Indonesia, organisasi yang berfokus pada penanganan konservasi hutan di Jawa Barat. Saya tidak melihat dalam visi dan misi pasangan calon nomor 1 berbicara tentang lingkungan. Jangan-jangan selalu ngarang. Jadi saya pikir dari keempat calon ini mereka hanya baru bersikap untuk.
Mereka akan peduli.
Atau mereka paham.
Itu belum pernah.
Apalagi janji lah gitu ya.
Apalagi janji dalam komitmen kami waktu itu juga bagaimana kita meminta komitmen terhadap 4 calon.
Empat pasangan calon tersebut terkait lingkungan yang kondisinya sangat ini di Jawa Barat ini bicara masalah daerah aliran sungai sudah rusak.
Tetapi mereka hanya bicara masalah bahwa.
Itu kita akan perbaiki gitu.
Tetapi sejauh mana perbaikannya itu yang memang mereka tidak bisa jawab semuanya.
Lantas, bagaimana reaksi warga Jawa Barat pasca debat kedua pemilihan Gubernur Jawa Barat?
Sudahkah mereka memantapkan pilihannya?
Pak, berdasarkan hasil debat kemarin yang sudah berlalu,
Udah menentukan calon nggak Pak yang akan dipilih siapa kira-kira?
Dengan visi misinya baik ya.
Belum ada pilihannya, masih bimbang.
Karena yang paslon yang Ridwan Kamil sama pasangannya itu bagus juga kan di Bandung.
Udah banyak banget perubahan di Bandung.
Tapi yang Dedi juga itu bagus juga.
Jadi masih bimbang di antara dua itu.
Yang nomor satu kayaknya.
Kenapa pilih Ridwan Kamil? Apa ya?
Udah kelihatan aja ininya perubahan di Bandung gitu.
Belum kelihatan juga sih kayaknya.
Siapa yang bagusnya gitu, yang kelihatannya yang bagus siapa nggak tahu juga.
Seperti itulah tanggapan masyarakat terkait debat Pilgub Jabar kedua.
Yang baru saja dilaksanakan Senin malam.
Bagi Anda yang masih merasa belum yakin.
Masih ada satu kali lagi debat Pilgub Jabar yang akan dilaksanakan pada bulan Juni nanti.
Dan mudah-mudahan saja hal ini bisa menambah wawasan Anda terkait keempat pasangan calon nanti.
Dan Anda bisa menentukan siapa yang layak menjadi pemimpin Jawa Barat di masa depan.
Franky Wijaya, Bandung.